Dulu, dulu sekali, di masa dunia masih sangat muda.
Hiduplah seorang putri yang cantik bernama Evelyn.
Dan Evelyn jatuh cinta dengan seorang kesatria muda yang tampan bernama Bradley.
Ketika raja mengetahuinya, raja merasa terkejut sekaligus bahagia karena raja sangat menyukai Bradley.
Beritahu seluruh kerajaan, Kesatria Bradley dan Putri Evelyn akan menikah pada bulan purnama berikutnya.
Akhirnya, Bradley dan Evelyn akan menikah setelah 2 minggu dan seluruh kerajaan sangat gembira.
Sekarang sesuai hukum kerajaan, pengantin tidak boleh bertemu satu sama lain dari tanggal pengumuman.
Sampai hari pernikahan tiba.
sampai hari pernikahan tiba
Tapi begitulah cinta mereka, mereka tidak bisa jauh satu sama lain.
Oh, Bradley, kesatria berbaju zirahku.
Setiap hari berlalu tanpa memegang tanganmu membuat hatiku menjadi lemah.
14 hari ini terasa lama sekali bagiku.
Kedua kekasih itu saling berpelukan.
Bradley, kau tahu kan kalau kita tidak.
Aku tahu, cintaku.
Tapi aku tidak bisa hidup tanpa melihat wajahmu.
Apakah ada yang melihatmu?
Kedua kekasih itu menghabiskan waktu bersama dan kemudian sudah waktunya bagi Bradley untuk pergi.
Tapi di balkon ada pot tanaman kaktus yang tidak terlihat oleh Bradley dan tangannya terluka.
Tidak apa-apa, jangan khawatirkan tentang itu. Aku akan menemuimu besok.
Dan kemudian kesatria itu pergi.
Evelyn memindahkan pot tanaman kaktus itu ke belakang tanaman yang lainnya.
13 hari berlalu dan kekasih itu bertemu setiap malam secara diam diam.
Ini hanya tinggal satu hari lagi dan kau akan menjadi milikku selamanya.
Tapi takdir telah menulis sesuatu yang lain.

mencoba untuk berkebun
Pengantin wanita di kerajaan.
tuhan buna deram kepadanya
Pernikahan mereka. Namun di tengah.

kalau dia jauh jauh kasihan

Luka yang cukup parah. Seluruh kerajaan menjadi sunyi.
Saat mengetahui bahwa pestanya menguap.
Para dokter merawatnya.
Tetapi mereka mengatakan bahwa.
Kemungkinan dia akan melihat hari esok sangat.
Dokter, apa itu?
Dia mengalami koma.
Kepalanya terluka sangat parah.
Berapa lama dia akan mengalami itu, dokter?
Entah dia akan bisa sembuh atau tidak.
Berita menyebar ke seluruh kerajaan bahwa sang putri sedang berjuang untuk hidupnya.
Dan semua orang berdoa untuk kesembuhannya.
Bradley tetap di sisinya sepanjang hari, menatap kosong ke wajahnya.
Hari-hari berlalu, dan pada suatu hari yang cerah, Putri Evelyn membuka matanya.
Penjaga, panggil dokter.
Ya, rajaku, persiapkan pesta yang besar karena Evelyn sekarang sudah keluar dari bahaya.
Bradley yang baru saja mendengar berita itu langsung bergegas menemuinya.
Kau sudah sembuh. Aku sangat senang untuk.
Aku minta maaf, tapi kau ini siapa?
Kita akan menikah dan.
Maafkan aku, tapi aku tidak tahu apa yang kau bicarakan.
Evelyn, tolong berbaring, jangan memaksakan diri.
Kita perlu bicara.
Evelyn telah pulih dari koma, tetapi cederanya telah merenggut sesuatu darinya.
Ingatannya baru-baru ini.
Ini disebut amnesia retrograde. Dia tidak bisa ingat sebagian dari masa lalunya.
Itulah mengapa dia mengingat orang tuanya, bahasa yang dia gunakan, dan keterampilan motoriknya masih utuh.
Tetapi beberapa tahun terakhir telah dihapus dari pikirannya.
Apakah dia tidak akan mendapatkan ingatan itu kembali?
Peluangnya sangat kecil. Ini akan membutuhkan keajaiban.
Aku menyarankan kalian untuk tidak menekannya.
Semakin bahagia dia, semakin cepat kepalanya akan sembuh.
Buat dia bahagia dan doakan sesuatu yang memicu pemulihan pikiran masa lalunya.
Bradley mendapati dirinya berada di antara emosi emosi yang saling bertentangan.
Dia senang, tapi juga kaget.
Bradley, aku hanya bisa merasakan apa yang kau rasakan.
Tapi kau mendengar dokter, kita semua ingin dia pulih.
Ambil cuti sebulan, pergi jalan-jalan.
Kembalilah dan semoga dia akan sembuh sepenuhnya saat kau di sini.
Dengan air mata membasahi matanya, Bradley mengangguk.
Prioritasnya juga adalah kesehatan Evelyn.
Tolong jaga dia. Aku akan kembali setelah satu bulan.
Kesatria muda itu menarik napas dalam-dalam dan melawan emosinya, meninggalkan istana.
Hari-hari berlalu dan putri.
ketika putri evelyn mulai pulih
Suatu hari, pangeran dari kerajaan tetangga, Pangeran Louis, datang mengunjungi mereka atas arahan ayahnya.
Yang mulia, ayahku mengirimkan salam agar Putri Evelyn segera sembuh.
Aku sangat berterima kasih, Louis.
Ah, putriku ada di sini. Evelyn, temui Pangeran Ruiz dari Kerajaan Bolta.
Kecantikanmu sungguh nyata.
Terima kasih, Pangeran Louis.
Putriku, bisakah kau mengajak Pangeran Louis berkeliling?
Ini adalah pertama kalinya dia datang ke kerajaan kita.
Tentu saja, Ayah.
Di hari-hari berikutnya, Evelyn dan Louis memiliki ikatan yang kuat.
Pangeran jatuh cinta pada sang putri.
Evelyn juga mulai merasakan jantungnya berdetak kencang saat berada dengan Louis.
Aku belum pernah melihatnya begitu bahagia sejak kejadian itu.
Benar, sayang. Aku hanya berharap bahwa takdir waktunya tidak.
Aku tidak akan membiarkan itu terjadi.
Aku telah meminta Louis untuk tinggal di sini lebih lama dan dia.
Setuju.
Sementara Evelyn dan Louis semakin dekat satu sama lain dari hari ke hari.
Bradley, tanpa sepengetahuan perkembangan di istana, bersiap untuk kembali ke kerajaan.
Dan kita tidak bisa tinggal tanpa bertemu satu sama lain selama sehari.
Betapa kejamnya hidup yang membuat kita berlutut di depan jalurnya.
Tapi aku datang sekarang, sayangku.
Bradley masuk ke kerajaan dan langsung pergi ke istana.
Tapi yang menunggunya adalah sesuatu yang tidak dia persiapkan sebelumnya.
Ya, sungguh, aku ingin kau bertemu dengan orang tuaku.
Aku pikir aku akan menyukai itu, Louis.
Badai dahsyat berkecamuk di dalam hati Bradley. Kakinya melemah.
Evelyn memandang Bradley dan segera mengenalinya sebagai pria yang dilihatnya ketika dia bangun dari koma.
Sesuatu di dalam hatinya bergetar.
Halo, Tuan. Aku berbicara denganmu.
Oh, dia adalah seseorang yang aku panggil untuk suatu pekerjaan.
Pasti dia tersesat di sini.
Ayo anak muda, mari kita bahas tentang pekerjaannya.
Evelyn melihat Bradley pergi bersama ayahnya.
Dan tiba-tiba perasaan sedih yang aneh menyelimuti dirinya.
Hei, kau tidak apa-apa?
Ya, aku baik-baik saja.
Aku minta maaf, Bradley, ingatannya belum kembali.
Tapi dia bahagia dengan Pangeran Louis.
Dan aku tidak bisa mengambil kebahagiaan itu darinya lagi.
Apa yang harus aku lakukan?
Bendahara akan memberimu banyak uang.
Tinggal di tempat lain dan temukan seseorang untuk dirimu.
Kau tidak ingin melihatnya bahagia?
Bradley tidak menjawab.
Tentu saja dia ingin melihatnya bahagia.
Sementara itu, Evelyn yang kembali ke kamarnya dengan perasaan sangat emosional tanpa mengetahui alasannya.
Dia berdiri di balkonnya dan melihat Bradley pergi.
Tiba-tiba dia melihat tanaman kaktus.
Apa ini warna merah?
Evelyn mengambil pot itu dan melihat noda darahnya.
Seolah-olah debu tebal yang menyelimuti pikirannya tiba-tiba dibersihkan.
Dalam sekejap, masa lalunya kembali padanya.
Dia berteriak tidak percaya.
Raja, Ratu, dan Louis berlari ke kamarnya.
Aku ingat, aku ingat semuanya, Ayah.
Ke mana Bradley pergi, ayah? Ke mana dia pergi?
Raja menceritakan semuanya, dan Evelyn langsung lari keluar dari ruangan itu.
Aku sudah bisa ingat semuanya sekarang, sayangku.
Tolong jangan pergi, aku tidak akan bisa hidup tanpamu.
Lalu, Bradley dan Evelyn akhirnya bersatu kembali.
Raja pergi menemui Louis untuk meminta maaf.
Aku sungguh minta maaf, Louis.
Terimalah permintaan maafku yang tulus ini.
Aku benar-benar ingin menikahinya, kau tahu.
Aku berencana untuk melamar putrimu.
Aku tahu, tapi dia tidak mencintaimu.
Dia mencintai Bradley.
Apa kau ingin menikah dengan seseorang yang tidak mencintaimu?
Louis mengerti apa yang dimaksud oleh raja.
Dia menerima permintaan maafnya dan pergi ke kerajaannya.
Dan pada malam bulan purnama, Bradley dan Evelyn menikah dalam pernikahan besar.
Dan di pesta itu, dokter berkata.
Hal yang aneh adalah pikirannya.
Kami pikir hati bertanggung jawab atas cinta.
Itu semua adalah perbuatan pikiran.
Hati tidak membawa keburukan.